Beb ke mana sih?
Kan kita bisa repot kalau gini tiap hari.
Ma, Dev mohon Ma, Dev mau tinggal sama Mama.
Dev janji Dev akan nunjukin sama Mama kalau Dev benar-benar sayang sama Mama.
Kamu nggak sayang sama Mama. Mama kan udah jahat sama kamu.
Sana kamu pergi.
Enggak, Mak. Mama nggak jahat.
Dev yang salah.
Dev nggak mau mendengar apa perkataan Mama.
Sekarang juga kamu pergi, Mama muak lihat muka kamu. Sana!
Apa? Makan? Lu lapar?
Ya, kalau gitu aku tidur di pojok situ aja ya. Aku nggak.
Berat. Udah gua bilang ini lapak gua, udah pergi-pergi sono. Cari tempat yang lain udah.
Beb, ke mana sih? Kan kita bisa repot kalau gini tiap hari.
Sen, aku nggak nyangka loh, tenaganya Dev tuh kayak kebo juga ya. Coba bayangin deh, dia kerja.
Begini tiap hari. Nah, semua kerjanya tuh bisa dia selesaiin tepat waktu. Aduh, aku salut banget sama
Kerja yang benar, ngobrol lagi. Udah selesai baru boleh berangkat ke sekolah ya.
Iya, Ma. Tapi Ma, Sandi sama Kak Roni capek banget. Iya, Ma. Sama. Eh, udah berani ngelawan sama mama ya?
Hah? Udah berani kamu tuh? Mendingan kita cari aja Dev mah. Kalau ketemu kita suruh pulang. Nah, betul.
Itu anak udah pergi, gak tahu ke mana. Kalau kalian berdua tetap mau cari, cari aja sampai dapat ya.
Syukur-syukur tuh anak masih hidup. Udah, cepat selesai.
Kerjaannya. Jangan bengong aja, Mas sabit nih.
Bang.
jangan bengong aja sama sambit nih
nih masih ya
Nih.
Gini Bu, saya datang ke sini sengaja mau menanyakan kenapa ya kok Dev, Sandy, sama Roni hari ini tidak masuk sekolah, Bu?
Oh, Roni sama Sandy lagi pergi ke Sukabumi, Bu. Kakeknya sakit, jadi mereka harus nungguin.
Oh ya, tapi maaf ya Bu, kenapa bukan Ibu sendiri saja yang menjenguk kakeknya?
Kan kalau begitu kasihan anak-anak jadi ketinggalan.
Pelajaran, Bu. Tadinya juga begitu sih, Bu, tapi saya sibuk sekali ngurusin rumah, apalagi pesanan kue lagi banyak-banyaknya, Bu.
Suara tikus itu memang sering banget mengganggu. Ya maklum rumahnya agak-agak reot.
Jangan berisik, nanti kita ketahuan.
Tapi kalau Dev sendiri ke mana ya?
Itulah masalahnya. Sejak semalam Dev itu kelakuannya aneh. Dia maksa banget pengen keluar dari rumah.
Loh, kok kenapa bisa begitu, Bu?
Ya, saya nggak tahu. Saya sih udah ngelarang.
Tapi dia keras kepala, pengen banget. Pokoknya harus keluar. Ya udah, saya mau bilang apa kalau dia maunya begitu.
Tapi Dev sudah dicari.
Oh, kalau begitu Bu, kita harus lapor ke polisi, Bu.
Nggak usah, nggak usah, Bu. Nanti juga dia pulang sendiri kok.
Tapi kan kasihan, Bu, kalau Dev tidak dicari.
Ya Bu ya, kita lapor ke polisi.
Ibu kok kelihatannya repot sekali ya?
Dev itu kan anak saya, jadi saya tahu sekali dia lagi ke mana, sama siapa.
Kayaknya ibu terlalu mencampuri urusan keluarga saya, benar apa enggak ya?
Bu, saya ini juga gurunya. Saya juga berhak tahu dengan keadaan Dev.
Dan saya juga semakin curiga. Sekarang Dev keadaan fisik dan kejiwaannya sekarang berubah ya, Bu ya.
Nggak terlalu berlebihan, Bu Murni.
Hmm? Atau mau saya laporkan ke polisi?
Sebaiknya ibu.
Introspeksi diri.
Kenapa tubuhnya Dev penuh dengan luka dan lebam?
Dan saya lihat di sekolahnya juga konsentrasi belajarnya juga sangat menurun.
Saya bisa buatkan laporan ini semua, Bu.
Saya minta ibu keluar dari rumah saya.
Kacang-kacang mau jadi maling. Mau jadi apa lo?
Kalian jangan main hakim sendiri. Tapi dia tuh maling, Pak. Eh, Pak, lihat. Ini.
Anak kecil, Pak, belum tahu apa-apa. Tapi dia sudah maling, Pak. Sudah, Pak. Biar anak ini saya yang urus. Ayo ikut. Masih maling ditolongin. Eh,
Abah. Ini gimana nih utangnya nih? Udah seminggu lebih nih, udah jatuh tempo nih.
Bang, dagangannya belum laku, lagi sepi. Insya Allah besok, Bang, kalau laku, uangnya saya kasih abang deh.
Yang ditegur sama bos. Gimana dong? Kalau abang nggak percaya, ambil aja tuh.
Dagangannya semua masih utuh kok. Kayak orang bener lo. Ya udah, gua tunggu minggu depan ya.